Kalau aku bisa membantu Bu Nawang menyelidiki kematian suaminya.
Mungkin aku bisa dekat lagi dengan Bu Nawang.
Nggak menutup kemungkinan Bu Nawang mau serius denganku.
Tadi kan aku ketemu pangeran di rumah sakit.
Aku ketemu sama Alex.
Ya, aku mau Daddy untuk balikin semua aset perusahaan Om Alex.
Biar Om Alex mau ngerestuin aku sama pangeran.
Daddy mau kan penuhin permintaan Om Alex?
Ini untuk menyambut lo sama pangeran.
Kan pangeran di rumah sakit.
Lo nekat sih ngelakuin semua ini.
Gue ke sini karena gue butuh kepastian dari perempuan yang paling gue sayang.
Lo mau gak terima cinta gue?
Sudah ditakdirkan memang Putri untuk pangeran.
Ya tadi Oma.
Gue bingung deh mau minta.
Kalau menurut gue sih ya.
Kayaknya apa pun yang lo minta dari daddy lo.
Gak bakal diturutin deh.
Gue tadi buka-buka Instagram sama online news.
Kena dampaknya juga.
Ya orang banyak aja yang males datang.
Sampai daddy lo aja udah bikin press conference.
Orang masih kayak gitu ya, Mel, sama daddy lo.
Ngerti gak sih?
Lo udah cek IG lo belum?
Sumpah sih parah banget.
Guys, kalian bisa gak sih di sini?
Bukannya malah bikin gue tambah stres.
Bikin tambah stres aja tau gak?
Ya udah, kalau emang gue sama Vanya.
Cuma nambahin stres di hidup lo.
Itu kan suara mobilnya Didi.
Ya, Pak Haris, apa kabar?
Besok kita bisa ketemu di kantor saya, Pak Haris.
Pak Haris kan sebagai kuasa hukum saya kan sudah lama bekerja sama saya.
Ada.
Mau saya bicarakan penting banget.
Pak Haris mohon kantor saya ya.
Saya tunggu besok siang.
Kalau aku bisa membantu Bu Nawang menyelidiki kematian suaminya.
Mungkin aku bisa dekat lagi dengan Bu Nawang.
Gak menutup kemungkinan.
Bu Nawang mau serius denganku.
Tadi kan aku ketemu pangeran di rumah sakit.
Ya, aku mau.
Daddy untuk balikin semua aset perusahaan Om Alex.
Biar Om Alex mau ngerestuin aku sama pangeran.
Daddy mau kan penuhin permintaan Om Alex?
Cuma Daddy doang yang bisa buat aku dapetin pangeran lagi.
Daddy tidak akan mengikuti kamu, apalagi Alex.
Dad, Dad, dengerin aku dulu, Dad.
Non Mel kenapa lagi tuh?
Gue yakin Om Raymond pasti bakal luluh sama rengekannya Mel.
No. Kalau menurut gue,
Kayaknya Om Raymond gak mungkin dengerin kata Mel deh.
Orang bisnisnya kena dampaknya.
You wanna bet? Taruhan?
That branded bag your mom baru beli dari Paris.
Lo harus beliin gue sepatu yang gue incerin.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kalian berdua habis ngapain?
Pasti habis kepo ya?
Pasti kepo, kepo ngaku.
Tuh kan bener.
Ngapain sih kepo-kepo?
Mau tahu aja urusan orang tua.
Udah dalam aja.
Perjanjian kita tetep kan?
Yang tante bilang itu gak bener, Tante.
Makasih ya.
Lo udah mau jadi pacar gue.
Makasih juga ya.
Lo udah mau jadi pacar gue.
Udah kayak berasa dunia isinya cuma dua orang doang nih.
Kita nggak dianggap.
Udah kayak ngontrak.
Rese banget jadi orang.
Duduk lagi ya di kursi roda.
Lo gak boleh lama-lama berdiri.
Gak mau Putri usus goreng.
Gue mendingan berdiri sama lo.
Kalau gue duduk maunya nanti.
Duduk di pelaminan sama.
Mendingan kita kembali ke rumah sakit sekarang.
Nanti Pak Alex tahu kalau kamu nggak ada di sana.
Tapi Pak Regar, saya masih mau di sini.